Dan kurang dari seminggu dari jadwal penertiban kawasan Pasar Ikan Luar Batang Rabu siang,
Sebagian warga masih bertahan.
Mereka yang bertahan belum tahu akan pindah ke mana.
Sedangkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak menyediakan rumah susun sewa untuk seluruh warga.
Setelah 7 kali 24 jam sejak pemerintah Provinsi DKI Jakarta melayangkan surat peringatan pertama Rabu pagi,
Petugas kembali melayangkan surat peringatan kedua kepada warga dan pedagang di RW 04.
Kelurahan Penjaringan, Jakarta Utara.
Kawasan pasar ikan luar Batang rencananya akan ditertibkan paling lambat pada 11 April.
Warga di sini harus pindah dan 893 bangunan akan diratakan menggunakan alat berat.
Tiga lokasi yang akan ditertibkan adalah di Pasar Ikan, Kampung Akuarium, dan lokasi sekitar Museum Bahari.
Warga pun bereaksi keras atas surat peringatan kedua.
Dan saat ini mereka bahkan marah dan juga menyobek surat tersebut.
Warga menilai pemerintah DKI Jakarta telah membohongi mereka.
Menurut warga, sebelumnya pemerintah berjanji tidak akan menggusur kawasan tersebut dalam waktu dekat.
Karena masih menunggu kesiapan rumah susun untuk relokasi.
Warga menuntut pemerintah memberikan rumah susun yang layak bagi mereka.
Karena rusun yang disediakan sekarang dianggap tidak layak dan memberikan uang kompensasi atas bangunan yang dibongkar.
Di bantaran kali dia ngomong. Oke. Lagi di sana, lagi rapat. Ya. SP1, terus kenapa kita kena SP?
Kan belum dapat SP2, ngomong begitu.
Pokoknya yang di daratnya tidak ada dapat SP2.
Kita punya rekaman.
kita punya rekaman
Ujiannya ini tidak kena.